Satu jam berselang setelah Susi Susanti naik podium.
Dan meraih medali emas pertama untuk Indonesia di ajang Olimpiade.
Sejarah kembali tercipta dari arena yang sama.
Satu medali emas sudah dipastikan akan bertambah dari cabang olahraga badminton.
All Indonesian Final terjadi antara Ardi B. Wiranata melawan Alan Budi Kusuma.
Yang tak lain adalah kekasih dari Susi Susanti.
Di pertandingan All Indonesian Final itu,
Ardi B. Wiranata yang menyandang predikat juara Indonesia Open dua kali berturut-turut.
dan juga juara all england tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh satu
Tentu menjadi pebulu tangkis yang lebih diunggulkan untuk meraih medali emas.
Lantas bagaimana dengan Alan Budi Kusuma?
Sebelum bertanding di Olimpik memang performance saya sedang tidak baik.
Waktu itu tepatnya di Thomas Cup ya.
Jadi pencapaian hasil yang kurang mengembirakan, kurang baik.
Waktu itu saya merasa.
Waduh, nanti Olimpiade gimana ya?
Secara intens saya meliput olahraga dari 87 sampai 93.
Termasuk bulu tangkis dan juga Olimpiade Barcelona tahun 98.
Alan itu yang setahu saya.
Itu tuh dari sejak junior.
Dan dari sejak dia masuk ke pelatnas itu.
Saya melihat dia dari sejak junior.
Dia masih di Jawa Timur.
Waktu itu di Suryanaga ya.
Itu mentalnya tuh.
Saya melihat anak ini mentalnya itu baja.
Dan cuek gitu loh, orangnya cuek betul.
Waktu dipojokkan media seperti itu.
Tetap orang itu ndablek orangnya.
Orangnya ndablek betul.
Itu yang namanya Alan Budikusuma itu mentalnya bandel.
Waktu itu yang dijagokan itu adalah Ardi.
Justru Ardi yang dijadikan.
Karena Ardi ini kan ulet ya.
Orangnya ulet sekali.
Dan waktu itu kalau nggak salah kan All England ya.
Dia juara All England juga.
Dan apa namanya, mentalnya tuh baja dan diem, orangnya pendiam juga.
Pemain tunggal kedua Indonesia, Alan Budi Kusuma,
Memastikan diri maju ke babak semifinal.
Bagi saya cukup gembira.
Sebab dulu saya tidak diperhitungkan untuk masuk Olimpiade.
peraih medali perunggu olimpiade seribu sembilan ratus sembilan puluh dua
Beberapa pertemuan head to headnya juga.
Lebih, 6 kali lebih, 7 kali saya kalah terus.
Dan itu pun nggak pernah menang.
Tapi di tengah-tengah lapangan.
Kok tiba-tiba saya bisa mengalahkan tuh.
Itu semua juga nggak menyangka.
Kalau saya bisa mengalahkan unggulan satu.
Pada saat malam itu juga.
Saya dipanggil oleh ketua umum.
Waktu itu Bapak Tri Sutrisno.
Mereka tanya, ini Indonesia ada tiga.
Denmark 1. Nah, Indonesia mau menang.
Ini semifinal Hermawan sama.
Ardi, Alan sama Thomas Tur.
Saya bilang pertemuan saya sama orang Denmark.
Nah, gimana kalau Hermawan nanti semifinal ini bisa diatur apa enggak?
Ini cuman 4 tahun sekali saya harus fight.
Nah, di situ mungkin saya nggak ngerti.
Artinya nggak ngerti apa.
Takut kalau nanti di semifinal saya sama Ardi.
Baik Ardi maupun Herman pasti nggak mau ngalah.
Jadi perang saudara nih ceritanya seperti itu.
Dan memang mereka setiap pertemuan pasti rubber set.
Mas. Ramai sekali, ketat.
Nah, itu juga sebetulnya menguntungkan buat saya juga.
Karena mereka kan bertarungnya juga habis-habisan.
Melawan Ardi itu harus kita betul-betul bermain dengan sabar.
Karena Ardito bermain biasanya dengan bertahan.
Diharapkan saya pasti sering menyerang.
Tujuannya untuk menguras tenaga saya tentunya.
Tapi dalam pertandingan itu.
Saya lebih banyak bersabar.
Jadi tentunya kesabaran itu maksudnya begini.
Jadi pada saat momen-momen tertentu.
Pada saat saya mendapatkan kesempatan yang baik,
Dari hasil strategi saya.
Baru saya menyerang.
Set pertama Mas Alan menang tuh.
Saya masih tenang di dalam.
Tapi di set kedua, di poin 13.
Arni unggul waktu set kedua itu.
Sebagai pacar tentunya.
Meskipun sama-sama Indonesia.
Tentu saya lebih pro Mas Alan ya.
Karena kan itu pacar saya gitu.
Saya akhirnya berbaik-baik kepada petugas.
Saya bilang, boleh nggak saya keluar?
Akhirnya boleh, tapi harus ditemenin.
Kan ketinggalan tuh 13-9 kalau nggak salah.
Jadi saya susul.
Nah, dari situ Ardi semakin goyang.
Tadi kepercayaan dirinya turun.
Jadi banyak melakukan error-error.
Jadi itu menguntungkan buat saya.
Akhirnya poin terakhir juga.
Yang biasanya jarang dilakukan Ardi.
Karena bagaimanapun saya juga bisa membayar gitu, Mas.
Karena waktu itu saya di bulan 5 atau bulan Thomas Cup itu kan saya
Ya tidak perform dengan baik.
Tentunya saya bisa membayar itu.
Tentunya bagi saya satu kebahagiaan.
Bisa keluar sebagai juara.
Dan itu memang di luar prediksi.
Karena secara ranking, Ardi mungkin waktu itu kan ranking 1.
Lalu secara target juga Ardi yang ditargetkan.
Jadi buat saya kemenangan Mas Alan itu kayak melengkapi kemenangan saya ya.
Sesuatu yang luar biasa.
Dan itu menjadi satu kebahagiaan.
Yang kayaknya double ya buat kita berdua.
Ayo Lan, kalau lo juara kan lo bisa dampingin lo.
Nggak ada yang juara begitu kan.
Dan saya Susi Susanti.
Kami berdua dijuluki sebagai pengantin Olimpiade tahun 1900.
Jadi pada saat di airport aja udah disambutnya udah meriah sekali.
Bahkan kita diarak dari itu dari.
Airport sampai ke Ancol kalau nggak salah.
Itu melewati jalan-jalan utama di Jakarta.
Itu lautan manusia ya, semua turun.
Semua memberikan satu penyambutan yang luar biasa.
Itu menjadi satu kebanggaan sekali ya.
Bahwa kemenangan saya itu sebetulnya bukan kemenangan saya pribadi.
Tapi kemenangan bangsa Indonesia.
Sepasang medali emas dari Olimpiade Barcelona 92.
Menjadi gerbang pembuka untuk tradisi emas badminton.
Di ajang olimpiade-olimpiade berikutnya.
Hingga Olimpiade Tokyo 2020, setidaknya ada satu medali yang berhasil dibawa pulang.
Catatan minor hanya terjadi satu kali ketika kontingen badminton Indonesia.
Berlaga di Olimpiade London tahun
Sepasang emas dari Susi Alan menjadi catatan yang unik di dunia olahraga.
Yang hingga saat ini belum bisa dilakukan oleh atlet bulu tangkis Indonesia lainnya.
kami sebagai warga minoritas keturunan tionghoa seringkali mungkin
dari surat surat birokras itu sering dibilang
Kami sebagai warga minoritas, keturunan Tionghoa sering kali mungkin.
Dari surat-surat birokrasi itu sering dipersulit.
Dan itu terjadi meskipun saya mungkin sudah membawa nama Indonesia.
Jadi Pak Tong Sinfu itu menyampaikan ke saya.
Beliau itu 8 tahun, Mas, mengajukan kewarganegaraan Indonesia.
Karena sangat cinta Indonesia, tapi sejalan dengan waktu.
Selama 8 tahun itu akhirnya di reject, Mas.
Walaupun Pak Tong bayar.